Musim liburan saatnya dimanfaatkan untuk berwisata bersama keluarga.
Nah, di Cirebon ada sebuah lokasi wisata yang cukup menarik.
Di mana wisatawan bisa menikmati keindahan bukit dan bebatuan raksasa di kawasan Batu Lawang.
Berlokasi di Desa Cupang, Kecamatan Gempol, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat.
Lokasi objek wisata Batu Lawang cukup menarik dan bisa menjadi salah satu pilihan alternatif.
Dalam berwisata untuk mengisi masa liburan Natal dan Tahun Baru.
Batu Lawang ini menawarkan keindahan wisata alam dengan bukit dan bebatuan raksasa.
Dengan ketinggian mencapai kurang lebih 70 meter.
Di sini wisatawan bisa naik ke bagian atas bebatuan dengan menaiki anak tangga yang sudah disediakan.
Di bagian atas bebatuan.
Wisatawan bisa menikmati keindahan alam di antara himpitan batu-batu raksasa tersebut.
Bahkan, wisatawan juga bisa menikmati panorama dari ketinggian yang sangat menarik untuk dimanfaatkan berfoto selfie.
Tak hanya itu, di sini juga wisatawan bisa berfoto di antara taman bunga di sekitar bawah batu-batu raksasa.
Karena kami dari di Cirebon tadi.
Lihat destinasi wisata. Searching. Nah, salah satunya adalah Batu Lawang.
Barangkali. Bingung, macet di mana-mana kan kalau di kota.
Ya akhirnya kita ke sini aja.
Soalnya jauh dari kemacetan, meskipun rada jauh.
Tapi suasananya asik.
Bagus itu kan batu-batunya.
Bagi yang punya nyali dan suka dengan adrenalin,
Wisatawan juga bisa mencoba untuk melakukan panjat tebing di batu raksasa ini.
Yang akan dipandu oleh instruktur panjat tebing.
Nah, bagi masyarakat yang ingin mengisi masa libur panjang dan tahun baru,
Tak ada salahnya untuk ke Batu Lawang.
Sebagai salah satu pilihan dalam berwisata bersama keluarga atau teman-teman.
Cherry Komara, Cirebon.